Kebakaran yang terjadi di Jalan Simpur Golf 2, Jakarta Selatan Minggu siang. Rumah yang telah ia tempati sejak lahir atau lebih dari 45 tahun itu.
Habis tak tersisa bersama dengan segala kenangan indah yang menghiasinya.
Panik melihat api, Tri yang kini mengungsi di sebuah rumah dekat lokasi kebakaran.
Hanya bisa menyelamatkan sejumlah dokumen penting dan baju yang dikenakannya.
Pasca kebakaran, Tri dan suaminya yang bekerja di restoran.
Belum tahu bagaimana mereka akan menata kembali kehidupan keluarga mereka.
Masih di rumah ya, jadi sempat menyelamatkan berkas-berkas anak sekolah lah terus ya.
Berkas-berkas kependudukan, alhamdulillah.
Terus ya alhamdulillah nggak ada yang orang manusianya selamat.
Cuma ya nggak tahu untuk pulihnya lagi belum tahu.
Senin siang, datang perwakilan dari SMP.
Faiza, anak kedua Tri, bersekolah di SMP tersebut.
Pihak sekolah datang untuk menyerahkan bantuan yang berhasil digalang sekolah.
Murid SMPN 11 yang menjadi korban kebakaran berjumlah 11 orang.
Bantuan berupa uang tunai, makanan, dan seragam sekolah tersebut.
Diharapkan dapat meringankan beban para murid dan orang tua mereka.
Yang menjadi korban kebakaran.
Tetap semangat anak-anakku, walaupun kebakaran musibah tahun ini.
Ya, mudah-mudahan anak-anak terus semangat, terus bisa sekolah.
Bisa ketemu teman-temannya ada di sekolah.
Sebelumnya, kebakaran hebat pada Minggu siang melanda kawasan padat penduduk di RT 4 RW 8.
Grogol Selatan, Kebayoran Lama, Jakarta Selatan.
Bangunan rumah di area seluas 2 hektare yang ditempati sekitar 120 keluarga hangus terbakar.
Satu orang meninggal dunia akibat kebakaran, sementara kerugian material diperkirakan.
Mencapai 5 miliar rupiah.
Arya Dita Utama, Indra Hadi, Jakarta.